Selamat tidur ya.
Ini dompetnya jatuh.
Kok kamu ada di sini, sayang?
Akhirnya nggak panas lagi.
Bosen juga di kamar.
Hah? Bu Alma.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Surya, apa kabar?
Kalau tadi teh Neng Andin datang ke sini sama suaminya.
Oh iya, Andin sama suaminya memang lagi liburan di Bogor.
Tapi kayaknya mereka lagi cari orang.
Dari seseorang siapa, Bu?
Ya, namanya Pak Sumarno.
Sumarno siapa ya, Bu?
Saya kurang tahu, Pak.
Udah deh, saya cuma lapor itu aja, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Siapa ya Sumarno?
Pernah tahu Sumarno.
Kenapa Sumarno minta identitasnya disembunyiin?
Padahal kan dia nggak salah apa-apa.
Terus kata Randy, Sumarno menang lotre.
Apa jangan-jangan ada yang ngasih dia uang?
Supaya dia berhenti dari kerjaannya.
Menurut kamu gimana, Din?
Ngapain duduk di sini?
Udah jam segini Andini Karisma Putri.
Capek. Yang ngajak jalan siapa?
Istirahat dulu. Iya.
Capek. Istirahat dulu ah.
Menit doang, Mas.
Capek juga kan?
Siapa yang mau istirahat?
Saya jongkok, suruh kamu naik ke punggung saya.
Kuat kok, Mas.
Kamu gak capek?
Cie, cie, ada yang main gendong-gendongan ye.
Rena denger gak ya apa yang kita obrolin?
Kiki khawatir deh.
Kalau Rena terus habis itu nyampein ke Bu Rosa.
Kayak feeling gue enggak deh.
Rena kayaknya gak denger.
Tadi kayak aman-aman aja tuh.
Lagi pulang Rena masih kecil.
Mana ngerti dia.
Kenceng banget sih lo teriak kayak toa.
Ya kan tadi itu kan ceritanya kan Kiki siap.
Kiki tuh terkejut dengan apa yang kamu katakan.
Ya biar terkejoet.
Kan gue udah bilang.
Bagus loh ini bukunya.
Kalau gitu tante pamit duluan ya.
Tidur sama Rena.
Aku palingan tidurnya nanti aja setelah aku baca buku ini, Tante.
Bagus itu bukunya ya.
Main handphonenya udah ya. Ayo kita tidur. Oke.
Selamat tidur ya.
Ini dompetnya jatuh.
Kok kamu ada di sini, sayang?
Aduh, gemes banget liat kamu.
Ini anaknya Andin sama Aldebaran.
Padahal aku baru sekali ketemu Rena.
Tapi kenapa membekas sekali? Rasanya aku jadi kangen sama anak itu.
Apa aku begitu merindukan cucu?
Ya Allah, jagain papa dan mama ya, supaya mereka sehat dan selalu dalam perlindunganmu. Amin. Amin. Ya.
Allah, amin. Aduh, pinternya cucu oma berdoa. Yaudah, sekarang tadi udah saya berdoa buat.
Mama papa sekarang tidur Rena ya, bobo ya. Ya udah.
Oh iya, Mah. Apa lagi, sayang? Aku mau tanya. Tanya apa?
Mantan suami itu apa? Mantan suami? Iya, Oma. Kamu denger dari siapa?
Kok nanya sama oma kayak gitu saya? Tadi aku dengar omongan Uncus Mirna sama Miss Kiki.
Bapak Nino adalah.
Dan Bapak Nino.
Itu om baik kan?
Rena gak mungkin bohong sama apa yang dia dengar.
Mantan suaminya Andin.
Aduh, ini pasti ada yang salah.
Randy pernah bilang.
Kalau mantan suaminya Andin itu namanya Kevin.
Mantan suaminya Andin.
Mantan suaminya Andin.
Pak Kevin namanya.
Aku akan cari tahu sendiri besok.
Oma, kamu kok diem?
Yuk kita tidur ya.
Tidur ya, sayang ya.
aku sakit juga sebenernya